Calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka 2017.
Sudah menerima pakaian upacara yang dibuat khusus untuk mereka.
Pakaian dinas berwarna putih dan atribut yang melekat memiliki makna tersendiri bagi mereka.
Proklamasi kemerdekaan di Istana Merdeka menjadi kebanggaan para anggota pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka. Tampil di depan jutaan pasang mata, mengibarkan sang saka merah putih dan mengenakan pakaian.
Pakaian upacara yang dibuat khusus untuk tampil di Istana Merdeka pada 17 Agustus 2017.
Setelah mencoba pakaian ini, calon anggota Paskibraka menyatakan sudah tak sabar untuk mengenakannya.
Setiap anggota mendapat 3 setel pakaian upacara.
Saya merasa bangga kali lah, ya, perjuangan untuk ke sini juga susah.
Dan pas saya megang PDO ini ada rasa bangga saya bisa mewakili Sumatera Utara.
Dalam Paskibraka 2018 ini.
Pokoknya baju ini pengen cepat-cepat saya pakai lah. Rasa bersyukur sekali bisa terpilih dari sekolah saya.
Bahwa Paskibraka Nasional.
Setelah pakai baju PDU ini saya merasa senang sekali.
Pakaian upacara dan atribut paski braka memiliki makna tersendiri.
Lambang yang terpasang pada pakaian ini mempunyai arti yang mendalam.
Dari zaman dulu sampai sekarang sama.
Yang pertama, mereka dari atas menggunakan peci dengan
Lambang Garuda Pancasila ya sebagai lambang negara kita.
Kemudian di pundaknya mereka ada dua tanda kebesaran yang kita sebut evolet.
Yaitu warna hijau dengan gambar atau logo teratai.
Di mana teratai itu adalah melambangkan bahwa adik-adik itu harus bisa siap survive.
Untuk hidup di mana saja pada saat mereka menapak masa depan.
Nah, kemudian ada juga lambang Paskibraka.
Yang bentuknya perisai, di mana perisai itu artinya adalah siap untuk membela negara.
Ada lambang Paskibraka putra dan putri menunjukkan bahwa Paskibraka yang ada itu adalah mewakili.
Atau perwujudan dari putra-putri bangsa Indonesia dari 34 provinsi yang ada di Indonesia.
Kemudian ada lambang bendera dengan di horizon itu ada 3 layer.
Yang artinya bahwa Paskibraka itu bertugas untuk melaksanakan tugas.
Pengibaran dan penurunan bendera.
Selain itu, saat upacara pengukuhan, para calon anggota Paskibraka mengenakan ikat pinggang yang disebut kendit.
Kendit ini menjadi lambang kesetiaan kepada negara.
Pakaian yang dikenakan Paskibraka 2018 diproduksi oleh salah satu perusahaan tekstil di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Vendor pembuat pakaian anggota Paskibraka tersebut harus menyelesaikan pekerjaannya selama

Bahan dan kualitas sesuai dengan pesanan.
Pakaian paskibraka berbahan kain polyester.
Meskipun tebal, bahan ini tetap lembut, nyaman dipakai dan menyerap keringat.
Pada awalnya kami diundang oleh Kemenpora.
Dalam hal ini dari Kementerian.
Mereka meminta kita untuk membuat baju seragam untuk adik-adik Paskibraka di istana nanti pada tanggal 17.
Dan dalam hal ini juga kita mengikuti beberapa urusan administrasi yang memang harus kita kerjakan.
Tiga setel pakaian paskibraka ini akan dikenakan saat gladi bersih.
Upacara pengukuhan, dan upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan.